Biasa aja. Bagus. Eh, kamu jam segini baru mau berangkat?
Tapi kita harus pelan-pelan.
Supaya nggak ketahuan mama.
Kangen sama mama ya?
Kemarin mama pergi ya.
Askara baik-baik aja kan, Mbak?
Baik-baik aja kok.
Mungkin kemarin karena Mbak panik aja.
Harusnya aku yang minta maaf, Mbak Andin.
Seharusnya kalau aku telepon Mbak Andin dari sore.
Askara nggak gini ya, Mbak.
Gak apa-apa, malah Mbak terima kasih sama kamu.
Karena kamu sudah jagain Askara dengan sangat baik.
Juga kok bahkan dibantuin sama Suster Mirna juga.
Ada yang mau aku omongin sama Mbak Andin.
Eh, sini dulu.
Aku mau ngelanjutin kuliah aku lagi di New York.
Dan setelah selesai kuliah.
Aku mau lanjut terusin perusahaan papa di sana.
Udah aku pikirin matang-matang dan keputusan aku ini udah bulat, Mbak.
Karena aku rasa waktu dulu aku kuliah di sana.
Dan sekarang mungkin kesempatan aku untuk ngelanjutin lagi dan ngeraih semua mimpi aku di sana.
Ya udah, kalau kamu memang mau seperti itu.
Coba nanti aku omongin ke Mas Al ya, biar Mas Al bantu ya.
Siap, Mbak. Makasih ya.
Padahal Mbak senang loh ada kamu di sini, Jess.
Jujur aku juga merasa sangat bahagia di sini punya keluarga.
Makasih Mbak Andin udah baik sama aku selama ini.
Ya udah, pokoknya kamu tenang, nanti aku bilang sama Mas Al.
Pagi-pagi dia udah gak ada di kamar.
Tadi sih aku lihat Mas Al ke kamar Reina, Mbak.
Ya mungkin mereka sarapan kali ya.
Ya udah kalau gitu Jess boleh minta tolong ambilin strollernya Askara nggak?
Ya. Selamat pagi Askara.
udah bangun ya
Kamu ngapain hubungi Pak Andika?
Ya, aku pengen bahas aja.
Kira-kira dari pandangan beliau.
Apa ada cara lain untuk ya mempercepat kebebasannya Elsa?
Alhamdulillah kalau memang kamu bisa bantuin Elsa.
Bebas ya, No.
Sebenarnya ada hal lain sih yang mengganggu pikiran aku.
Karena sebenarnya kondisi Elsa di lapas itu nggak aman.
Ada beberapa tahanan yang sepertinya cemburu dengan Elsa.
Karena Elsa dapat remisi.
Kira-kira ada alternatif.
Apa yang bisa dicari buat memotong masa tahanannya El.
Karena waktu kebakaran kemarin tuh sempet.
Elsa mencoba membuktikan diri lah.
Karena di tengah kebakaran dia masih sempat balik lagi.
Terus dia nyelamatin beberapa tahanan.
Dan lapas sendiri datang temuin Elsa.
Bilang kalau apa yang dilakukan Elsa itu sangat berjasa.
Dan ada kemungkinan dapat remisi lagi.
Ya Allah, Pak.
Elsa tuh hatinya baik banget ya, Noh.
Dia sampai korbanin dirinya untuk nyelamatin orang lain.
Papa juga gak nyangka Elsa seberani itu.
Papa salut sama Elsa.
Ya, kita doain aja kira-kira apa yang bisa dilakukan nanti.
Karena yang pasti.
Memang betul apa yang dilakukan Elsa itu nggak bisa dimaafkan.

Elsa pun sudah menerima hukuman.
Dan kalau memang ada jalan keluar lain untuk mempercepat ya.
Kita lakukan sesuai peraturan lah.
Insya Allah.
Insya Allah ya.
Kita doain juga biar lancar.
Kamu sekarang sudah lebih perhatian dan peduli sama Elsa.
Semoga aja hubungan kalian semakin bertambah baik ya.
Duh.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Tuh.
Wah, kok ada meja kayak gini?
Di situ ada meja makan.
Itu papa yang nyiapin tadi, sayang.
Makanya papa agak terlambat.
Jemput Rena di kamar.
Itu nanti mejanya.
Untuk surprisein mama.
Sekarang kita buat roti dulu yuk.
Kita buatin roti yang spesial buat mama.
Kamu makannya pintar nih.
Kok ada roti bentuk love?
Ini buat aku ya?
Ini rotinya memang spesial buat Rena.
Makanya papa kasih gambar hati, love.
Makasih ya, Pa.
Ini nanti dimakan di sana.
Sekarang kita buat roti dulu buat mama.
Mir, tolong taruh sana.
Eh.
Sebentar, Papa juga bingung.
Ya ini pakein saya.
Adonannya udah dibuatin sama Miss Kiki tadi.
Kita tinggal iniin aja ya.
Ketawanya lepas banget, senang banget.
Udah lama banget ngeliat kayak begini.
Kiki seneng dan liatnya Rena ketawa kayak gitu.
Sampai lama gak ada.
Oke, lagi.
Pada ke mana ya?
Lagi pada di luar kali.
Keluar ngapain ya?
Pada ke mana yang lain?
Itu ini makanya gue mau ngasih tau.
Lu ditunggu di halaman sama.
Gak ngerti, gue cuma disuruh panggil doang.
Selamat pagi, Mama.
ah ada apa ini
kok kita sarapan di sini
Pesannya ya.
Apa ini?
Mah, dimakan ya makanannya.
Ini semuanya.
Sama papa yang buat.
special buat mama
Spesial buat mama.
Mama kuat jagain.
Mama merasa lelah.
Dan gak perhatiin kamu.
Kamu malah tambah sayang sama mama.
Jangan bohong sama saya.
Sebenarnya aku khawatir.
Karena takut nggak bisa.
Jadi ibu yang baik.
Yang bisa memperhatikan kedua.
Makasih ya.
Makasih anak mama yang paling cantik ya.
Terima kasih suamiku tercinta.
Yaudah kita sarapan bareng. Makan.
Silakan ikut gabung di situ.
Biar Askara, Kiki sama Mbak Mirna yang jaga.
Selamat pagi, Pak. Pagi.
Ini adalah bukti-bukti penyebab.
Kebakaran di Lapas Pinang Jaya.
Segera kamu cari Yanti dan teman-temannya.
Untuk kita proses secara hukum.
Jadi gitu, Mas.
Jessy akan keluar negeri.
Kamu yakin, Jess?
Ya, keputusan saya udah bulat, Mas Al.
Saya emang udah lama ingin ngelanjutin kuliah.
Saya lagi di New York.
Untuk bantu-bantu ngurusin administrasi kamu.
Surat-surat kamu di sana ya.
Aman udah semua.
Ya ada lah, kan dia udah pernah keluar negeri.
Ya kan cuma meyakinkan aja.
Siapa tahu paspornya udah habis harus perpanjang atau gimana.
Yap, di apartemen papa.
Di sana juga banyak orang yang ngurus.
Kalau mau berkunjung ke sana.
Siapa tahu mau program balon pink.
Cus, aku udah gak sabar.
Kasih ini buat Juana.
Gemoy jangan lari-lari.
Rena, Rena, sini.
Aduh, ya ampun, Rena.
Kamu gimana sih?
Kok pakai lari segala, udah tahu turunan.
Kalau kena kepala gimana?
Ya aku khawatir, Mas, sama dia, Mas.
Aku juga gak mau dia kenapa-napa.
Tapi jangan marah-marah.
Mama gak marah kok.
Mama cuma ngasih tahu Rena.
Lain kali jangan lari-lari gitu ya.
Itu kan kita kan turunan.
Nanti kalau tadi kayak tadi kepleset begitu.
Nanti kan sakit sini luka ya.
Pintar, pintar, pintar. Gak apa-apa, gak apa-apa.
Kalau turunan gitu di jalan aja ya.
Nggak usah lari-lari ya.
Mama gak marah kok. Mama.
Mama cuma ngasih tau Rena karena sayang sama Rena.
Udah, gak usah nangis.
Gak usah nangis, gak usah nangis.
Mama ngasih tau Rena tuh karena mama sayang.
Mama juga gak mau kalau Rena tuh kenapa-napa.
Dengerin bisa kan?
Lecet kan jadinya.
Iya, ada mama di sini sayang, ada mama.
Nggak sedih ya.
Tapi kalau ke aku marah.
Udah gak usah nangis.
Suaranya mama agak tinggi gitu.
Bukannya marahin Rena.
Udah gak usah nangis lagi.
Makanya dikasih tahu Rena.
Gemoy, yaudah sekarang kita berangkat sekolah yuk. Takut telat. Kan Gemoy udah.
Bawain makanan buat Joanna ya. Di mobil ada kotak P3K kalau memang agak-agak benar.
Nanti diolesin.
Din, jangan kayak begitulah kalau ngomong sama Rena ya.
Nada kamu itu bikin dia kaget juga, pasti shock juga. Kan saya bilang.
Takutnya dia mikir yang aneh-aneh loh. Iya.
Langsung berangkat ya.
Udah dong sedihnya, ya.
Marahnya teriak gitu Kak Jess?
Enggak, mama gak marah.
Mama itu cuma khawatir, takut Rena kenapa-napa.
Apalagi tadi sampai jatuh.
Jadi mama tuh kaget.
Kalau mama ngomongnya sama Dede Askara pelan.
Tapi kalau sama aku kenceng.
Gini deh, contohnya gini deh.
Misalkan Rena lagi main sama Encus.
Terus Rena lari-larian.
Pasti Ncus juga teriak.
Awas Rena, Rena jangan nanti jatuh, nanti.
Bisa nggak teriak-teriak?
Biar banting setir.
Kalau saya ketabrak gimana?
Tadi tuh saya cuman kasih tau Rena doang.
Gitu loh, kasih contoh.
Ih, gemoy ketawa.
Nih kalau ada Pak Uya nih.
Rena pasti dibikinin pantun nih.
Gimana kalau Pak Rija aja yang bikin pantun buat Rena?
Riza aja yang kasih pantun buat Rena.
Udah deh, Pak Riza coba nih.
Kok gak ada yang ketawa?
Ternyata Pak Rija.
Iya, Pak Riza bisa bikin patung.
Iya, soalnya Pak Rija tuh kelamaan main sama Pak Uya.
Jadi pantun mulu kerjaannya.
Jangan sampai ada orang yang tahu ya.
Malu gue ya Pak Uya sama Boim.
Ampun, ini dari Ricky.
Ini gimana kok dia masih nekat
Aja sih.
Kayaknya gue harus buang sekarang deh.
Ampun, ini dari Ricky.
Aduh, ini gimana kok dia masih nekat aja sih?
Kayaknya gue harus buang sekarang deh.
Lagi, Sa. Buat kamu.
Aku udah ngerasa lebih baik sekarang. Udah gak ngerasa yang sakit lagi.
Terus kata dokter kemungkinan hari ini aku dipindahin lagi ke lapas.
Karena sebentar lagi Bu Elsa akan dipindahkan ke lapas.
Soalnya kan Intan Jaya bukannya habis kebakaran.
Bu Elsa akan dipindahkan ke Lapas Wijaya, Pak.
Nanti informasi lengkapnya.
Kepada seluruh warga tahanan, Pak.
Untuk menunggu Bu Elsa bersiap-siap.
Silakan Bapak menunggu di luar.
Kalau gitu apa saya bisa minta waktu sebentar bicara dengan
Istri saya empat mata.
Dia pindah ke lapas.
Kayaknya aku gak bisa nemenin kamu buat pindah.
Aku.
Bentar lagi aku ada janji meeting sama pengacara.
Ya pengen ngeliat apa ada peluang selain remisi untuk mempercepat kamu keluar.
Iya, nggak apa-apa, kamu nggak nemenin juga nggak apa-apa.
Tapi makasih ya kamu udah mau berusaha biar aku bisa cepat bebas.
Ya, makanya aku sempetin dulu kemari sebelum pergi meeting ya.
Doain aja mudah-mudahan kita dapat solusi baru selain remisi, apa ada peluang lain.
Makin cepat kan makin baik.
Aku juga boleh minta tolong sekali lagi.
Boleh sekali. Minta tolong apa?
Bilang mama sama papa kalau aku juga pindahin hari ini.
Oh, kalau itu kamu gak usah khawatir.
Pasti aku ngabarin mereka.
Ya udah, daripada nanti diomelin sama petugas, kamu siap-siap, aku ke depan bentar ya.
Bentar ya.
Aku jadi kepikiran sama Andin.
Semoga aja dia nggak baby blues ya.
Tapi yang aku lihat, kenapa ya? Pikiran dia tuh lebih sering kosong gitu.
Dia ngeliat kondisi anaknya seperti itu.
Sekarang yang benar-benar lebih mengkhawatirkan lagi.
Gimana kalau sampai Andin tahu Askara itu ada masalah sama jantungnya?
Dan itu artinya akan memicu baby blues.
Tapi bener loh, Kak, apa kata orang.
Orang yang disayang sama Allah itu biasanya cobaannya banyak.
Ya, salah satunya keluarganya Kak Al sama Mbak Andin berarti sangat disayang sama Allah.
Kamu itu benar-benar disayang sama Allah.
Ya kan kamu dikasih cobaan.
Gak jadi nikah dengan Randy.
Berarti Allah sayang sama kamu.
Kamu belum menemukan jodoh kamu.
Nggak lucu deh.
Ngapain sih bahas itu lagi?
Tapi hubungan kakak sama Mas Randy masih baik-baik aja kan?
Ya, baik-baik aja sih, biasa aja.
Kamu jam segini baru mau berangkat?
Iya, soalnya aku gak ke kantor, aku langsung ke kafe ada urusan sama Pak Nino sama pengacara juga.
Kayaknya penting tuh.
Penting sih, kenapa kepo ya?
Gak kepo, cuma nanya.
Yaudah aku berangkat ya.
Yuk. Pelan-pelan.
bentar ya pak riza
Kan?
Gak sedih lagi kan?
Nggak sedih lagi dong.
Kamu kenapa hari ini happy banget, Rena?
Karena tadi aku sama papa bikin surprise buat mama.
Di halaman belakang.
Juana, ini buat kamu.
Asik, aku dikasih makanan sama Reina. Ini pasti enak banget. Makasih ya, Reina.
Gemoy, Joana, masuk kelas.
Itu teman-teman udah pada masuk kelas loh.
Tapi aku mau cobain masakannya Reina dulu boleh?
Boleh, tapi pas jam istirahat aja ya. Oke? Oke deh. Ayo Reina, kita masuk. Yuk. Eh,

eh gemoy justru nunggu sini ya
Cerita sama saya, Pak. Baik, Pak, nanti saya akan urus semuanya. Ya. Pak, ada apa, Pak? Ya jujur aja sih sebenarnya saya agak khawatir Ren. Lepas Jessica.
Sendiri tahu lah Jessica kan punya riwayat depresi. Takut ada apa-apa di sana kambuh, dia ngurusin sendiri kan. Iya Pak, ya saya mengerti dengan kekhawatiran Bapak dan semuanya. Tapi menurut saya dengan menahan Bella untuk tidak berkegiatan apa.
Itu malah membuat Bella untuk susah.
Move on dari masalah masalahnya, Pak.
Ya saya paham lah masalah itu.
Apalagi Jesse kan juga harus melanjutkan usaha Om Irfan.
Iya Pak, betul.
Bella juga akan baik baik aja di sana, Pak.
Ya mudah-mudahan cuma kekhawatiran saya aja sih.
Mudah-mudahan baik dari sana.
Yaudah, saya minta tolong ya.
Bantu Jessica untuk ngurus administrasi ya.
Baik, Pak, saya akan urus semuanya.
Halo Bel, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Di. Ada apa?
Ya Bel, tadi saya udah ketemu sama Pak Al dan.
Pak Al minta saya untuk mengurus semua administrasi kamu.
Untuk berangkat ke New York.
Jadi Mas Al udah bilang ya ke kamu?
Oke, semua dokumen udah aku siapin kok, Di.
Dan surat-surat lainnya juga.
Bisa aku langsung kasih ke kamu?
Paspor, akte, dan KTP kamu.
Iya, semua persiapan ke New York.
Udah aku siapin kok.
Yaudah, nanti saya ambil ke rumah Pak Al ya.
Ah, nggak usah di kita ketemuan di kafe aja gimana?
Oke, kita ketemu di Pandora Cafe ya.
Sepertinya Jesse mau ke kafe.
Untuk bawa berkas-berkas yang akan Randy urus.
Kamu jadi
Aku janjian ketemu sama Adi untuk menyerahkan semua berkas-berkas dan dokumen aku persiapan untuk ke New York.
Mungkin ada yang bisa aku bantu, Mbak, kenapa?
Aku gak mau ngasih tahu kalau sebenarnya aku masih ada rasa khawatir akan Rena.
Setelah tadi Rena jatuh.
Gak ada apa-apa kok.
Tadi lagi lewat sini aja terus ngeliat kamu.
Ya udah Mbak nyamperin.
Mbak Andin sebenarnya kenapa ya?
Kok kayak ada yang aneh?
Mbak seneng loh sama kamu.
Kamu sekarang mau coba untuk ngelewatin ini semua, buka lembaran baru.
Mbak tahu ini pasti berat, tapi papa kamu pasti senang di sana.
Lihat kamu seperti ini.
Makasih ya, Mbak.
Aku juga gak nyangka sih aku bisa ngelewatin semua masa-masa sulit dalam hidup aku.
Tapi semua ini juga gak terlepas dari bantuan Mbak Andin.
Dan keluarga baiknya Mbak Andin, tanpa Mbak Andin dan keluarga Mbak Andin aku mungkin gak bisa kayak sekarang.
Jangan gitu lah, kan namanya juga keluarga kan.
Kamu baik-baik di sana.
Kalau ada apa-apa jangan sungkan ya.
Untuk kabarin aku masalah atau orang-orang ada di sini.
Aku kamar dulu ya, aku mau.
Andin kenapa ya?
Kayak ada yang beda.
Perlu, Pak. Soalnya hari ini Elsa udah mau dipindahkan.
Sama sama Pak, makasih. Assalamualaikum.
Pak, saya minta waktu sebentar, Pak.
Udah nemenin aku terus di rumah sakit.
Kamu di sana jaga kesehatan ya.
Dan ingat, kamu harus hati-hati.
jadi ketuk buraya

Aku.

Sampai jumpa.